Panggung pemilihan Gubernur Jawa Timur terus memanas.
Giliran Menteri Sosial Khofifah Indar Parawansa kali ini yang mendapat dukungan dari simpatisan Pro Joko Widodo atau Projo di Jawa Timur.
Sementara La Nyalla Mattalitti optimis dapat dukungan dari sejumlah partai politik.
Dukungan Menteri Sosial Khofifah Indar Parawansa maju dalam pemilihan Gubernur Jawa Timur 2018 semakin menguat.
Kali ini simpatisan Pro Joko Widodo atau Projo yang ada di Jawa Timur siap memberi dukungan penuh kepada Kofifah.
Menyikapi hal ini, Kofifah mengaku tidak ingin tergesa-gesa mendeklarasikan diri.
Kofifa masih akan menyatukan frekuensi politik dan dukungan dari berbagai pihak, terutama restu dari Presiden Jokowi.
Saya menyampaikan terima kasih, tetapi semuanya nanti kami akan menyampaikannya kepada Bapak Presiden.
Kapan, Bu, akan disampaikan ke Pak Presiden?
Hasil dari temuan di lapangan ini.
Ini aku bilang kalau ini kita masih menyamakan frekuensi dulu.
Juli saya anggap Jacksonnya selesai. Bismillahirrahmanirrahim.
Sementara menanggapi dukungan terhadap beberapa pesaingnya, Lanyala Mataliti mengaku tidak gentar.
Bahkan ia menilai banyaknya calon semakin bagus bagi iklim demokrasi di Jawa Timur.
Saya nggak akan ganggu partai-partai lain.
Supaya nggak anu lah.
Jangan jegal-jegal orang kalau mau maju, biar aja maju lah.
Kalau Bu Khofifah mau maju, saya tambah seneng masa di.
Gagal ini nggak usah lah.
Lanyala saat ini memang belum mendapatkan kendaraan politik untuk maju sebagai calon gubernur Jatim.
Namun ia optimis tiga partai besar yakni Gerindra, PKS, dan PAN akan mendukungnya.
Wahyu Pratama, Surabaya.